Sebentar ya ke rumah Papa Surya, ketemu Andin. Sayang, Andin kan baru aja pergi. Kenapa
Lebih tenang. Aku mau ngomong sama Andin, Ma, soal Om Irfan.
Di luar ada enggak.
Aku sama Mas Al baik-baik aja kok.
Ini ada acara bawa koper segala loh.
Kamu malam-malam keluar.
Kayak begini.
Iya, karena aku sama Rena mau jalan-jalan berdua.
Mau jalan-jalan malam-malam gini.
Ya kan jalan-jalan ya?
Din, ini udah malam banget loh.
Kamu kondisinya lagi hamil besar kayak gini bawa Reina.
Kayaknya taksi online aku udah sampai deh, Om.
Dengan Bu Andin?
Baik, Bu, saya bawakan HP.
wakil aja terbunuh yangbalu juga
Rena. Ovan, Mama.
Keluar, keluar. Sayang, kenapa kok bisa pingsan, sayang? Kamu turun dulu ya, sayang ya. Andin, Andin, kamu nggak apa-apa?
Andin.
Ini ongkosnya, Pak. Makasih, Pak.
Rena sayang, ayo Rena.
Ya sekarang sih kalau dipikir-pikir.
Hal terbaik yang bisa lo lakuin itu lo ketemu sama Om Irfan.
Kalau dari awal dia atau pelakunya itu bokap lo.
Harusnya dia benci sama lo.
Dia dendam sama keluarga lo.
Dia sangat-sangat baik ke keluarga lo.
Sebenarnya dari awal.
Gue tahu masalah ini.
Gue udah mikir ke sana nggak?
Tapi masih gue tahan.
Gue simpan sendiri karena.
Gue belum nemuin bukti yang valid kan.
Ditambah lagi dengan banyaknya masalah.
Bikin kepala gue jadi.
Dan belum lagi gue mikir reaksi Andin kalau Andin tahu.
Gue ngerti gimana perasaan lo, kondisi lo sekarang.
Mendingan sekarang lo coba telepon Om Irfan.
Al.

Telepon sedang sibuk. Silakan hubungi beberapa saat lagi.

telepon sedang hidup
Pak saya.
Ini saya ada keperluan mendadak.
Jadi saya harus segera balik.
Besok ya kita ketemu lagi ya, Pak ya.
Oke, makasih, Pak.
Mama, bangun, Ma.
Itu kayaknya cuma kecapean.
Ya, Rena sama Mama nginep di rumah Ovan dulu ya.
Untuk malam ini ya.
Aduh, terpaksa aku harus bawa Andi dan Reina ke rumah.
Gimana dengan Jesse?
masa pengfitil nih
Dia udah tidur belum?
nggak udah indigenous
Oke, kalau gitu kamu tolong siapin kamar tamu.
Terus kasih tahu Ima suruh telepon dokter pribadi saya.
Tenang ya, sayang ya.
Tiba-tiba nggak aktif.
Perasaan gue jadi gak enak, gak?
Apa mendingan gue ngobrol aja masalah Om Irfan ini ke Andin?
Gue juga mikir yang sama.
Satu hal yang gue takutin.
Om Irfan bisa ngomong macam-macam ke Andin.
Dan Andin bisa mikir ke mana-mana.
Andin di mana sekarang?
Katanya di rumah Papa Surya.
Lo cerita semuanya.
Bukakanlah pintu maaf di hati Andin.
Untuk keluarga ini ya Allah.
Untuk keluarga kami.
Semoga kamu bisa berkumpul kembali.
Menjadi keluarga yang bahagia seutuhnya.
Aku pergi sebentar ya ke rumah Papa Surya.
Sayang, Andin kan baru aja pergi.
Kenapa kamu gak kasih waktu sebentar buat dia?
Supaya lebih tenang.
Kenapa sama Irfan?
Di luar ada enggak?
Bahas soal Om Irfan.